Tahukah Anda bahwa industri fashion merupakan penyumbang polusi terbesar kedua di dunia?
United Nations Conference on Drug Development pada tahun 2019 mengungkapkan jumlah emisi karbon industri fashion lebih besar dari total emisi gabungan industri jasa pengiriman dan penerbangan.
Sadar akan hal ini, Jakarta Fashion Week 2023 membuat fashion show khusus untuk meningkatkan kesadaran masyarakat tentang fashion yang bertanggung jawab.
Sejauh mata memandang. Jadi salah satu yang menampilkan koleksi fashionnya yang menerapkan konsep circular fashion.
Mulai dari bahan hingga proses produksi dibuat dengan bertanggung jawab.
Seperti menghindari bahan polyester yang mengandung plastik dan memproduksi pakaian yang bisa dipakai.
Untuk jangka waktu panjang.
Dari karya kita itu kita bikin lagi, jadi dia tidak terbuang. Kita bikin lagi jadi sebuah pakaian yang baru, produk baru gitu. Jadi dia diputar lagi, sirkular gitu. Jadi kita menanamkan yang namanya circular fashion, sirkularitas. Jadi pada saat kita mendesain, kita udah memikirkan nih, pada saat dia nggak dipakai lagi, dia akan jadi apa ya, akan terbuang kah, akan jadi sampah abadi kah, atau masih bisa dibuat lagi sesuatu.
Membuat program setiap orang bisa mengirim pakaian bekasnya yang tidak dipakai lagi.
Kemudian diolah, diproses, dicacah sampai dia menjadi produk baru lagi.
Baik itu penyekat ruangan, peredam suara, ada juga yang jadi benang dan akhirnya menjadi kain.
Berangkat dari konsep circular fashion.
Sejauh Mata Memandang meluncurkan koleksi terbaru, Baur, di Jakarta Fashion Week 2020.
Koleksi baur merupakan hasil perbauran limbah beragam jenis tekstil.
Yang didaur ulang menjadi suatu karya fashion yang baru.
Fashion show bertajuk Ode to Mother Earth ini membuat pengunjung Jakarta Fashion Week 2023 terkesima.
Termasuk figur publik sekaligus pegiat lingkungan Rolin Syah.
Kita juga harus sadar bahwa ini akan sedikit lebih mahal daripada fast fashion karena dia nggak mass production dan juga piecesnya itu.
Harus ngerti apa yang kita beli, karena dengan apa yang kita beli itu juga itu ekspresi dari kesadaran baik kita dan kebaikan kita sebagai orang. Harga pakaian yang diproduksi secara bertanggung jawab memang lebih mahal dibanding harga pakaian industri fast fashion.
Namun, harganya tidak sebanding dengan banyaknya manfaat yang bumi berikan bagi manusia, kita, dan anak cucu kita kelak.
Monika Konado, Arief Yunan, Jakarta.